Nah, salah satu hal yang juga harus kita bicarakan tentang Asian Games 2018 ini adalah tempat menginap para atlet yang akan bertarung di ajang Asian Games nanti, yaitu Wisma Atlet Kemayoran.
Sejumlah fasilitas disiapkan untuk kenyamanan atlet.
Tidak hanya itu, agar para atlet tidak terganggu, Pemprov DKI pun telah melakukan berbagai cara agar bau dari Kali Sentiong tidak tercium sampai ke mereka.
Tapi apakah cara ini berhasil? Rekan kami Rian Hasri punya informasinya.
Dek, jalan yuk ke Wisma Atlet Kemayoran. Ah, abang baterai habis juga. Iya, makanya ini mau ngecas dulu ya. Itu powerbank, Bang. Oh yoi dong, tuh lihat, gede banget. Buset, gede banget nih powerbank. Buat apaan, Bang? Makanya bukan cuma buat ngecas handphone, tapi juga
Buat mencukupi kebutuhan listrik dari 5.296 kontingen Asian Games yang akan menginap di Wisma Atlet Kemayoran ini.
Nah, ada apa lagi? Ayo ikuti perjalanan Abang sekarang. Kita lihat ke dalam.
tapi tunggu baterai apa dulu ya
Udah berapa lama di sini?
Udah sekitar 3 minggu lebih. 3
tiga minggu lebih tidak pulang pulang ke rumah
Ya, berarti ngekos dekat sini ya. Apa sih? Ini kan kerjaannya berkeringat terus pakai pel gini. Nggak apa-apa tuh.
Gak apa-apa, kan ini kan masuknya event besar negara. Jadi kita bantu nyuksesin Asian Games untuk negara juga. Wah, siap, luar.
Biasa, nasionalis sejati ya. Teman-teman, terima kasih ya demi Indonesia.
Bang, abang tuh ngajak adek ke mana sih sebenarnya?
Ngajak adik ke
Lihat tuh nomornya. Ya ampun Bang, kok panjang banget nomornya? Banyak banget.
Nomor telepon rumah ya.
Nah, ini dia salah satu kamar yang diperuntukkan untuk para kontingen atlet yang akan mengikuti Asian Games 2018 di Jakarta ya.
Tuh, ada wifi-nya.
Abang tidur di sini.
Nah, sama yang panjang.
Belum mandi ya?
Iya, abang belum mandi.
Enaknya itu emang mandi dulu. Mau lihat nggak kamar mandinya?
Ada air panas, air dingin.
Tentu saja mungkin lebih panas melihatnya bersama yang lain ya.
Kita akan hitung waktunya untuk memanaskan air ini.
Ah, salah ternyata.
Hanya cukup waktu 2 second saja, airnya sudah hangat.
Ada yang butuh kehangatan? Bang. Maaf. Bang, bangun. Oh.
oh iya bangun bangun
Abang di kamar siapa?
Keenakan tidur dingin.
Ini, oh iya lupa jelasin.
Ini kamar untuk para teman-teman atlet para games ya.
Kalau diperhatikan, secara interior tidak jauh berbeda.
Ada lemari, ada kasur.
Ya kalau nggak ada kasur kan susah tidurnya.
Kita tidur di lantai kan gak enak.
Terus kamar mandinya emang didesain supaya lebih bersahabat ya.
Ini kalau kita perhatikan bidang miringnya untuk mempermudah para atlet para games untuk masuk kamar mandi.
Ada handle-nya di sini.
Toiletnya juga sangat bersahabat sekali.
Bagi teman-teman kita para atlet Para Games.
Dan satu lagi yang mau Abang tunjukin itu ialah
Di sosmed kan lagi heboh banget tuh.
Kali Item atau Kali Sentiong tuh.
Yang ada di sana.
Yang ditutupin waring kan.
Ya, Bang ya.
Kalau lihat dari sini sih.
Emang warnanya sesuai nama ya.
Tetapi aroma yang dikatakan berbau nggak enak itu nggak tercium dari sini.
Yang ada itu hanyalah aroma kenangan kita berdua.
Abang bisa aja.
Cium aroma-aroma aneh nggak di sini?
Ya, agak bau-bau.
Kayak bau-bau anyir, amis.
Bau anyir ya.
Bukan bau-bau balas dendam.

Ini dari salah seorang pengguna jalan yang melintas mengatakan masih ada aroma anyir di sini.
Sejumlah langkah sudah dilakukan oleh Pemprov, termasuk ya penutupan ini menggunakan jaring.
Dan juga kemarin ada penaburan diogon yang direncanakan bisa untuk mengurai bakteri-bakteri.
Yang bisa menyebabkan bau.
Tetapi sepertinya memang langkah tersebut tidak bisa hanya langkah jangka pendek karena
Urusan lingkungan ialah urusan jangka panjang dan ke depannya tentu saja langkah dukungan.
Oleh seluruh pihak, tidak hanya oleh pemerintah, tidak dinas terkait, tapi juga masyarakat untuk
Membuat tidak hanya Kali Sentiong ini menjadi lebih bersih, tapi juga seluruh kali yang ada.
Itu dia vlog kita kali ini. Semoga sukses Asian Games 2018.
Gimana, Dek? Pulang kita ya.